Kita telah terhubung dengan pengamat penerbangan Gary Sujatman.
Selamat malam, Mas Gary.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita, Mas.
Sudah malam masih kita tagih.
Ya, begitulah kalau lagi begini.
Mas Gery, kita tadi sudah mendengarkan semua pernyataan dari otoritas.
Gitu ya tentang kecelakaan pesawat Sriwijaya SJ 182 ini.
Saya ingin kembali mendapatkan perspektif dari Anda.
Ya, ini masih sangat dini ya.
Ini kita belum masuk ke 24 jam pertama.
Jadi tentu informasinya masih sangat sedikit.
Jadi yang kita dapatkan adalah informasi yang dipancarkan oleh pesawat.
Yang ditangkap oleh situs tracking.
Dan kita lihat pesawatnya take off sekitar pukul 14.36.
Dan dia sempat naik sampai sekitar 10.500 kaki.
Hampir sampai 11.000 kaki.
Tahu-tahu dia turun dan cukup cepat.
Dan terakhir terdeteksi di 250 kaki.
Nah, ini hanya dalam beberapa detik.
Ini tentu agak aneh.
Cuman kembali lagi, ini kalau saya hanya bisa mengutarakan kemungkinan.
Berdasarkan apa yang saya pernah amati ya.
Jadi ada beberapa kemungkinan untuk sementara, yaitu disorientasi oleh awak pesawat.
Kalau cuaca bukan berarti pesawatnya ditiup ke bawah, bukan.
Tetapi kena angin atau kondisi cuaca lain yang membuat pesawatnya kehilangan kendali.
Kalau kita ngomong teknis juga mungkin ada masalah di instrumentasi pesawat.
Yang membuat krunya bingung antara apa yang mereka rasakan dengan apa yang mereka lihat di instrumen mereka.
Sama juga di
Ini juga ada faktor resiko yang timbul belum lama ini di tahun 2020 karena pandemi banyak yang nggak terbang.
Terus krunya jadi sudah tidak terbiasa seperti tahun-tahun sebelumnya.
Dan mereka baru mulai terbang dan sekarang masuk musim hujan yang cukup berat di beberapa waktu ya.
Sehingga mengganggu performa mereka.
Jadi mereka gampang terkena disorientasi.
Yang mana kita belum tahu.
Jujur kita belum.
ini masih sangat awal banget
kalau sederhana datang
Tapi
Tidak usah dari datanya.
Kemungkinan dari tiga itu.
Dari tiga itu seberapa jamak kita bisa melihat kondisinya, Mas Gerika?
Karena kan kita tahu critical 11 itu memang berlaku di take off dan landing.
Kenapa kemudian ini menjadi sangat konsen begitu?
Karena kan baru beberapa menit saja departure begitu.
Bagaimana melihat possibility dari ini?
Dari ketiga analisa Anda tadi.
Jadi kita lihat kenapa yang 10 menit pertama.
Banyak faktor yang mempengaruhi.
Krunya tadinya di darat terus terbang.
Kita manusia, ranah alami kita bukan di udara, kita di darat.
Jadi terbang itu.
Untuk jadi pilot butuh banyak training dan banyak pengalaman.
Dan kalau misalnya baru take off itu resiko.
Kita pindah alam istilahnya.
Masih dalam alam yang ini ya.
Tapi dalam arti kita pindah ke sebuah dunia yang berbeda.
Nah, itu kadang-kadang bisa membuat pilotnya harus ekstra was-was dalam beberapa menit pertama.
Kedua juga dari sisi mechanical, yaitu mesin yang tadinya mati atau digunakan hanya menggunakan tenaga yang minim.
Atau harus menggunakan tenaga penuh untuk bisa climbing.
Terus juga ada masalah tekanan udara.
Ini balik ke fisiologi kita sebagai manusia.
Eh,
Tekanan udara yang tadinya kita sama dengan di luar, yaitu di ketinggian permukaan laut.
Terus naik, ada perbedaan tekanan.
Itu juga bisa mempengaruhi kemampuan kita.
10 menit pertama itu banyak sekali yang harus kita awasi.
Oke, ada tidak signifikansinya dengan umur pesawat yang kita tahu?
Tahun cukup banyak begitu umurnya.
Sehingga kemudian dengan operasional yang juga cukup tinggi menjadi salah satu hal teknis.
Yang harus diwaspadai begitu?
Kalau kita bahas usia pesawat, kita di Indonesia memang punya sedikit, secara psikologis punya sedikit alergi dengan pesawat tua ya.
Karena memang dulu kita banyak pesawat yang tua-tua jatuh.
Itu fakta sudah sejarah kita.
Tapi penerbangan kita sudah jauh lebih baik daripada dulu.
Itu pesawat tua itu aman atau tidak tergantung dari pertama sistem auditnya ya.
Kita bisa mengaudit jaminan mutu maintenance-nya tidak?
Bahwa itu dilakukan semua dengan baik dan benar.
Kedua, kita disanggup nggak memaintain pesawat itu?
Karena makin tua makin ribet.
Makin tua, makin ribet berarti makin mahal.
Dananya ada tidak buat memenuhi kebutuhan maintenance-nya.
Selama itu bisa disediakan dan dilakukan dengan baik dan benar.
Pesawat mau usia berapapun nggak masalah.
Jadi beda dengan manusia, kita aging.
Kita hanya punya satu jantung, paru-parunya dua.
Jadi makin kita tua makin susah.
Tapi kalau pesawat, apa yang rusak ganti bisa.
Jadi nggak terlalu bermasalah.
Cuma nanti yang akan disorot pasti dalam investigasi adalah.
Oke, kalau pesawatnya sudah usia, jejak rekam maintenance-nya komplit tidak?
Itu yang nanti akan dilihat.
Tapi itu akan butuh waktu.
Itu nggak mungkin kita bisa lihat dalam 1-2 minggu.
Itu mungkin bisa 1-2 bulan, paling cepat.
Karena paperwork yang harus dilihat oleh investigator itu banyak sekali.
Kan ada juga tadi analisanya bahwa ILT ya, koreksi kalau saya tidak salah.
Yang tidak juga berfungsi begitu.
Tidak memberikan sinyal darurat.
Apakah ini juga kemudian bisa dikatakan bahwa secara teknis ini lebih dominan begitu?
Atau memang ada kondisi tertentu di mana alat ini tidak berfungsi secara maksimal begitu.
Untuk memberikan sinyal.
Oke, bisa dua-duanya ya.
Dari satu sisi kita harus lihat juga ELT-nya, maintenance-nya gimana.
Baterainya bagaimana, apakah itu dimonitor atau tidak secara berkala.
Itu tinggal di paperwork ya nanti.
Tapi ada satu yang kita kesulitan, yaitu fisika alam.
ELT itu bekerja dengan radio signal.
Jadi dengan frekuensi radio.
Frekuensi radio itu susah untuk bisa nembus.

Sudah berapa kali kita ada pesawat yang jatuh di air dan kita tidak bisa menerima ELT-nya.
Wajar, itu udah fisik, itu udah ilmu alam kita.
Bahwa memang air sama radio itu nggak compatible gitu.
Nah, kalau misalnya ada pesawat jatuh di darat,
Pesawatnya tidak tenggelam air, lalu tidak mengirimkan sinyal ELT.
Itu jadi tanda tanya.
Tapi kalau ada pesawat yang jatuh di air, ELT nggak diterima.
Ya saya sih nggak kaget.
Artinya memang ada kendala di medan yang tempat lokasi jatuhnya pesawat ini ya.
Apa yang paling mendesak untuk kita ketahui tentang proses evakuasi dan mengetahui informasi yang lebih jelas mengenai penyebab pesawat ini nanti selain black box begitu ya, Mas Geri ya?
Ya, kalau saya selalu ingin mengetahui apa penyebabnya.
Jadi selain black box, kalau saya selalu melihatnya adalah serpihan-serpihannya.
Itu yang mengambang harus diambil, dikolek, jangan sampai ada yang lolos, luput.
Ini malam ini mereka sudah jalan ke area kecelakaan.
Sebenarnya bukan untuk nyelam ke bawah, tapi lebih untuk nyari apa yang ada di permukaan bisa diambil untuk make sure tidak ada yang lolos.
Karena kemungkinan ada clue-nya di situ yang penting.
Nah, jadi itu dan hanya dari wreckage pun kita bisa melihat.
Oh, ini kira-kira crashnya kecepatan tinggi atau tidak.
Orientasi pada saat dia jatuh ke air seperti apa.
Apakah dia jatuhnya seperti ini, apa dia seperti ini.
Itu banyak bisa kita pelajari hanya dari puing-puing yang ada.
Nah, itu nanti baru disambungkan dengan apa, dari situ kita baru lihat, oh ini black box-nya kemungkinan kelempar atau di dalam.
Kita lihat kalau masih utuh kita cek ke dalam.
Ada nggak? Kalau enggak berarti terlempar.
Terlemparnya ke mana? Kembali lagi.
Kita lihat dari data-data yang ada.
Jadi itu semuanya terkait.
Dan memang kadang-kadang untuk mencari black box pun juga kita harus melakukan analisa based on puing-puing yang ditemukan.
Artinya memang masih cukup panjang prosesnya untuk mengetahui secara lebih komprehensif apa yang terjadi dan penyebab-penyebabnya.
Ini kita serahkan kepada otoritasnya sehingga kemudian kita bisa mendapatkan informasi yang lebih jelas dan clear soal ini.
Terima kasih Mas Gery sudah menyempatkan waktunya malam ini untuk bergabung.